Semangat terus membara meski pandemi COVID-19 masih melanda.
Selama lebih dari satu bulan, siswa dan siswi Paskibraka 2000.
Tidak patah arang menjalani pelatihan dan pendidikan Paskibraka.
Di belakang saya ini adalah 68 putra dan putri terpilih.
Dari 34 provinsi yang tergabung dalam pasukan pengibar bendera pusaka 2000.
Di sini di masa pendidikan dan juga pelatihan Paskibraka 2022.
Mereka menerapkan protokol kesehatan ketat.
Jadi sebelum masuk masa pendidikan dan juga pelatihan di Paskibraka ini,
Mereka menjalani screening COVID-19 dengan tes PCR.
Lalu, tes ini dilanjutkan tiap 3 hari sekali.
Untuk menghindari penyebaran dan juga penularan COVID-19.
Di area diklat ini.
Sebelum masuk diklat, calon paskibraka dikarantina dan diperiksa kesehatannya.
Termasuk tes usap PCR COVID-19 oleh tim medis.
Screening rutin dilakukan tiap 3 hari untuk mengantisipasi penularan COVID-19.
Tim kesehatan BPIP untuk Paskibraka tahun ini.
Menyediakan ruang khusus isolasi sebagai langkah penanganan COVID-19.
Kita menyiapkan ruang isolasi khusus karena di sini bentuk.
Perkemahannya bungalow-bungalow gitu ya.
Tetapi dari awal screening sampai sekarang belum ada yang positif.
Jika ada, kita akan treat di sini.
Kita tentunya sudah terlatih untuk bagaimana penanganan COVID ya.
COVID dibagi jadi mild, moderate, dan severe kan.
Nah, ya bagi yang COVID ringan kita bisa isolasi sendiri.
Dan kita juga sudah bekerja sama.
Kebetulan PCR-nya sudah langsung masuk ke Peduli Lindungi ya.
Protokol kesehatan ketat diterapkan selama diklat.
Capaska wajib memakai masker saat berlatih baris berbaris.
Saat makan, Capaska juga harus menggunakan peralatan makanan masing-masing.
Yang dibagikan penyelenggara sebelum diklat dimulai.
Indrayani Laksmi, Kurnia Yuniarwan, Jakarta.
Mengawali sarapan, berdoa, mulai.